Warga Depok sepertinya harus bersiap-siap karena kebijakan ganjil genap akan mulai diberlakukan.
Mulai Oktober 2021 di sepanjang Jalan Margonda sebagai ruas jalan utama yang berbatasan dengan DKI Jakarta.
Kebijakan ini katanya dapat mengurai kemacetan yang sering terjadi di jalan ini.
Terutama saat akhir pekan seperti di hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Jalan Margonda merupakan salah satu jalan utama di Kota Depok.
Di sepanjang jalan ini ada banyak fasilitas publik seperti perkantoran,
Pusat perbelanjaan, restoran, toko, apartemen, dan lain-lain.
Tak heran bila pengguna lalu lintas di kawasan ini selalu ramai bahkan sering macet karena padat kendaraan.
Untuk itulah, pemerintah Kota Depok akan menerapkan kebijakan ganjil genap untuk mengatasi kemacetan, terutama di akhir pekan.
Apakah kebijakan ini sudah diketahui masyarakat? Berikut komentar mereka.
Saya sih setuju aja, Pak.
Karena perusahaan memang ngikutin aturan gitu.
Jadi Bapak setuju ya?
Harapan terakhir apa, Pak?
Ya, lancar aja jalan.
Ya sebenarnya nggak masalah sih ya untuk menurunkan kemacetan ya.
Sebenarnya bagus sih, Pak.
Ya, saya setuju banget gitu.
Ya sebenarnya tetap mendukung supaya lebih teratur lagi rambu-rambunya, ditaati sama masyarakat sekitar gitu aja.
Bakal jadi lebih susah sih ya, karena mesti cari tempat muter.
Karena Margonda kan juga jalannya besar ya, dan jadi jalan penghubung buat Depok juga.
Kalau misalkan yang ganjil genap pasti mau nggak mau.
Jadi bakal mesti yang lain, cari jalan yang lain.
Menurut saya sih sebenarnya kurang efektif.
Karena pada dasarnya masyarakat Indonesia ini ada banyak yang sudah punya triknya ya untuk mengalami hal ini.
Jadi sebenarnya Indonesia perlu mungkin studi banding ke negara lain dalam penanganan masalah macet.
Karena ketika kita melakukan strategi yang sama berulang-ulang, kita jangan mengharapkan hasil yang berbeda.

dia udah mikirkan semuanya
dia udah mikirkan semuanya
dia udah mikirkan semuanya
Semuanya lah secara keseluruhan komprehensif ya.
Terutama masa pandemi begini.
Ya, jadi kita harus ini.
Jadi kita jangan berpikir sempit, jangan kepentingan untuk diri sendiri.
Kita untuk banyak.
Jadi saya setuju dengan kebijakan pemerintah.
Kepala Satuan Lalu Lintas Polres Metro Depok AKBP Andi Indra mengatakan saat ini kepolisian bersama Dinas Perhubungan masih melakukan kajian dengan melibatkan seluruh pemangku kepentingan.
Mereka akan duduk bersama untuk mendengar masukan agar kebijakan ganjil genap tepat sasaran.
Sementara ini kita masih dalam tahap sosialisasi.
Tahapan-tahapan itu harus kita lalui, seperti halnya kita survei, melaksanakan kajian.
Kemudian kita akan mengundang stakeholder, pemangku-pemangku kepentingan, pelaku bisnis, masyarakat yang tinggal di lokasi.
Sehingga nanti masyarakat betul-betul sadar dan mengerti bahwa nanti pada saat pelaksanaan ini nanti mereka sudah bisa memahami pentingnya daripada kegiatan jam ganjil dan genap ini.
menurut andi indra kebijakan ganjil genap khusus untuk pemerintah
Khusus hari Sabtu dan Minggu di Jalan Margonda akan dimulai dari arah Depok menuju Jakarta, yaitu dari Simpang Ramanda Jalan Arif Rahman Hakim hingga Simpang Juanda.
Kemudian dilanjutkan dari Simpang Juanda sampai Jalan Layang Universitas Indonesia. Begitu juga sebaliknya dari arah Jakarta menuju Depok.
Seperti halnya dari arah Lenteng Agung menuju ke Depok, bahwasanya nanti juga ada jalur alternatif seperti jalur RTM yang kita lewatkan nanti tembusnya di Juanda.
Kemudian tadi di Jalan Juanda sendiri akan tembus ke Tole-Tole. Jadi memang jalur-jalur alternatif sudah kita persiapkan dalam rangka mengantisipasi apabila nanti di jam tersebut ada diwaktukan jam ganjil dan genap.
Jadi masyarakat tidak usah khawatir karena kita konsentrasi ada di jalan ruas Jalan Margonda. Ketika nanti kendaraan tersebut tidak sesuai dengan waktu jam ganjil, maka bisa juga menggunakan jalur alternatif yang tadi saya sampaikan.
Pengamat tata kota dari Universitas Trisakti Yayat Supriyatna mengatakan,
Depok sebetulnya tidak direncanakan menjadi sebuah kota, sehingga struktur ruangnya tidak terencana secara maksimal.
Tapi karena ada tekanan kebutuhan permukiman ketika mulai dibangun proyek Perumnas, akhirnya Depok bertumbuh menjadi kota administratif dan sekarang menjadi daerah otonom.
Ketika daerah Margonda menjadi pusat kegiatan utama, beban aktivitas masyarakat di kawasan ini semakin bertambah.
Tapi kalau hanya Sabtu Minggu,
tapi kalau hanya satu minggu beban lintasan wilayah di kawasan ini semakin bertambah
Terlalu membebani beban Jalan Margonda.
Yang terjadi di Margonda itu adalah beban karena aktivitas wisata, kuliner, belanja pada akhir pekan.
Yang menjadi masalah kemacetan itu karena sistem in out-nya dari semua pusat perbelanjaan itu tidak terkoneksi dengan baik.

Jalan di Kota Depok belum mendukung pertumbuhan dan dinamika sosial ekonomi.
Maka pemerintah Kota Depok harus membangun jalan untuk membuka akses baru.
Agar tidak tergantung pada Jalan Margonda.
Pemerintah kota harus berani melakukan redistribusi fungsi.
Yaitu dengan membangun lokasi pusat kegiatan baru.
Yang didukung dengan jaringan jalan yang baik.
Transportasi publik yang merakyat.
Serta fasilitas pendukung lainnya.
Arman Helmi, Yudhistira Satria, Depok, Jawa Barat.